Pada Waisak 2565 2021, Lembaga Pemasyarakatan Perempuan kelas 2A Pondok Bambu.
Memberikan remisi bagi narapidana yang beragama Buddha.
Dari 11 warga binaan beragama Buddha, 5 di antaranya mendapatkan remisi.
Para warga binaan yang mendapatkan remisi terlihat haru.
Saat menerima surat keputusan remisi yang diberikan Kalapas Perempuan Pondok Bambu.
Dari 11 warga binaan yang beragama Buddha, 5 orang di antaranya mendapatkan remisi.
Rata-rata remisi yang diberikan antara 1 hingga 1 bulan setengah.
Setelah pemberian remisi, warga binaan yang beragama Buddha langsung menjalani ibadah Waisak.
Dengan kusuk dan dipandu oleh pendeta Buddha secara virtual.
Pada hari ini kami melaksanakan kegiatan pemberian remisi Waisak.
Bagi warga binaan Lapas Perempuan Kelas 2 Jakarta yang memeluk agama Buddha.
Yang kami usulkan karena telah memenuhi persyaratan administrasi dan substantif.
Namun yang 6 karena masih menjalani pidana dan masih belum memenuhi persyaratan.
Tentu tidak dapat kami.